Gak iso ning, gak kuat ning. Gak kuat ning. Suasana haru terjadi saat para napi di
Lapas Mojokerto, Jawa Timur menghubungi keluarganya dengan fasilitas video call.
Yang disediakan oleh pihak Lapas Mojokerto. Setiap napi mendapatkan waktu 5 hingga 10
Menit. Meski sangat singkat, para napi mengaku terhibur dan bisa meluapkan.
Kerinduannya kepada keluarga mereka di rumah. Minta maaf sama ibu gitu. Terus, Mas? Sama kakak.
Duka ya sama keluarga lah gitu. Soalnya kan nggak bisa ketemu langsung. Sempat haru, Mas?
Apa? Terharu ya? Terharu ya? Ya terharu, sangat terharu.
Jika biasanya para keluarga napi bisa langsung mengunjungi dan masuk ke dalam.
Lapas, kali ini pihak lapas menutup kunjungan selama pandemi COVID-19.
Pandemi COVID-19 juga membuat pelayanan kunjungan ke lapas saat Hari Raya Idul Fitri.
Tahun ini berbeda. Seperti di Rutan Kelas 1 Salemba, Jakarta Pusat, keluarga tahanan
Hanya diperbolehkan mengantar makanan matang dan tidak bisa bertatap muka. Keluarga tahanan.
Pun mengantre dengan menjaga jarak saat akan memasuki kawasan rutan. Selain pemeriksaan.
Suhu tubuh dan penyemprotan cairan disinfektan saat memasuki pintu.
Keluarga juga dibatasi masuk hanya satu orang selama proses serah terima makanan.
Selain itu, petugas juga memfasilitasi keluarga untuk bertatap muka secara virtual.
Dan kami melakukan pelayanan masyarakat, yaitu dalam bentuk penitipan masakan matang untuk keluarga warga binaan yang ada di dalam.
Untuk mensiasati adanya pencegahan COVID, maka kami juga melayani kunjungan secara online, yaitu melalui video call.
Pelayanan penitipan makanan dalam rangka Idul Fitri ini rencananya akan dibuka hingga 26 Mei 2020. Tim Liputan, CNN Indonesia.